Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi Marsudi bersama Ketua Komisi D Ida Mahmudah
Melakukan inspeksi mendadak saluran air di Jalan Diponegoro Menteng, Jakarta Pusat Minggu sore.
Edi Marsudi meminta bantuan petugas Dinas Sumber Daya Air dan PPSU.
Untuk membongkar trotoar baru yang diduga kuat menjadi penyebab terjadinya banjir di kawasan Menteng.
Agar persoalan banjir tidak semakin meluas, Prasetyo akan memanggil Gubernur DKI Anies Rashid Baswedan.
Dan jajaran SKPD pekan depan untuk membahas normalisasi ulang saluran pembuangan air.
Sejumlah lokasi di kawasan Menteng terendam banjir pada Minggu pagi.
Padahal sebelumnya wilayah tersebut tidak pernah dilanda banjir.
Mengingat jauh dari bantaran kali dan memiliki struktur tanah yang lebih tinggi.
Tidak siapnya petugas di lapangan.
Sekarang buat apa ada teman-teman rekan-rekan dari
Ini PJLP dari Biru Pasukan.
Dia ngerti, tapi siapa komandonya?
Kalau dikasih komando ini bergerak loh. Ini bergerak loh.